Dana tersebut berasal dari kas perusahaan dan pinjaman dari perbankan.
Pekerjaan pembangunan LRT Jabodebek saat ini seluruhnya telah masuk pada pengerjaan struktur.
Pada 2018 ditargetkan pembangunan LRT akan merampungkan sisa struktur yang masih ada termasuk pada jalur dan pendukung.
Sistem keretanya seperti sistem komunikasi, pasokan listrik, dan signaling.